Sementara usai bersih-bersih, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dikabarkan mengalami cedera kaki karena kelelahan.
Akibat cedera ini, Risma harus menunda seluruh kegiatannya untuk menjalani pemulihan.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dikabarkan mengalami cedera kaki akibat kelelahan.
Usai melakukan bersih-bersih saluran air di Jalan Banyu Urip beberapa waktu lalu.
Menanggapi kabar ini, Humas pemerintah kota membenarkan jika Risma mengalami kondisi kurang sehat.
Namun kondisi Risma tidak hanya karena aksi bersih-bersih saja.
Namun juga akumulasi karena padatnya jadwal kegiatan selama ini.
Dari keterangan medis, Risma diketahui menderita luka robek otot pada bagian kaki sepanjang 6 mm.
Dengan kondisi ini, seluruh kegiatan beberapa hari ke depan terpaksa ditunda sementara.
Karena harus menjalani perawatan dan beristirahat.
Pagi hari beliau sudah di sana keliling di sepanjang Banyu Urip Kidul.
Itu kakinya, kaki kiri ya, kaki kiri itu sebenarnya sudah sakit.
Tapi pada saat kegiatan pagi tersebut, kaki kanan beliau yang memang agak kesleo.
Karena jalan terus menginjak sesuatu yang kurang tepat.
Tetapi dengan itu kan beliau tetap bertahan, melakukan pengecekan di lokasi, bahkan memimpin kerja bakti.
Sebelumnya, Risma menggelar aksi bersih-bersih saluran air di Jalan Banyu Urip.
Aksi itu dilakukan untuk mencegah banjir di kawasan tersebut saat memasuki musim penghujan.